Suasana tadarus Al-Quran di Masjid Agung Baiturrahman, Banyuwangi, Jawa Timur.
Usai salat tarawih selama bulan Ramadan terasa berbeda dengan masjid lainnya.
Meski caranya sama, teknik membaca dan cara memperhatikannya yang berbeda.
Karena Al-Quran berukuran raksasa.
Memiliki tinggi 2 meter dan lebar 1,5 meter.
Al-Quran ini berbobot 4 kuintal, termasuk sampul yang terbuat dari kayu.
Selama bulan Ramadan terdapat 7 orang yang membaca Al-Quran secara bergantian tiap malam.
Serta ditambah dua orang yang bertugas membuka lembaran Al-Quran agar tidak rusak.
Al-Quran raksasa ini dikenal dengan istilah ayat pojok.
Di mana setiap tanda akhir ayat berada di pojok halaman sebagai tanda untuk mempermudah cara membacanya.
Hanya yang kalau ukurannya standar.
Itu lebih mudah cara membacanya.
Yang ini lebih sulit, Pak, yang ukuran.
Soalnya ukurannya kan besar.
Kadang harokatnya itu ndak anu, kadang ndak tepat sama hurufnya.
Tapi kalau sudah terbiasa, Pak.
Ya cuma kalau sudah biasa, enak sudah.
Saat para qori membaca Al-Quran raksasa secara bergantian,
Seorang hafiz atau penghafal Al-Quran.
Menyimak atau meneliti bacaan.
Agar tidak ada kesalahan.
Kegiatan setiap tahun di bulan Ramadan dari Masjid Agung Baiturrahman.
Setelah sholat taraweh yaitu melaksanakan tadarus Al-Quran.
Dengan Al-Quran raksasa.
Yang dibaca setiap setelah terawih sampai jam 10 malam.
Sebanyak 7 orang.
Dan pengeblatnya sebagai pembuka Al-Qur'annya yaitu dua orang anggota.
Ada total berapa, Pak, yang ngaji?
Yang haji ada 7 orang, yang satu wafat.
Al-Quran raksasa ini ditulis tangan oleh Abdul Karim.
Warga Kecamatan Genteng, Banyuwangi.
Proses pembuatannya memakan waktu 6 bulan pada 2010 lalu.
Di Pondok Pesantren Bastanul.
Makmur.
pembuatannya menghabiskan tiga puluh dua dus pidol dan empat puluh dus tinta kualitas terbaik

Al-Quran raksasa ini juga menggunakan kertas khusus yang didatangkan langsung dari Jepang.
Al-Quran ini hanya dikeluarkan untuk dibaca pada bulan Ramadan.
Dan diletakkan di lantai 2 Masjid Baiturrahman.
Khofi Zamani, Banyuwangi, Jawa Timur.